Minggu 22 Agustus 2021, fenomena Blue Moon musiman terlihat di seluruh wilayah Indonesia.
Fenomena ini baru akan terjadi kembali tahun 2024. BMKG menjelaskan.
Walau begitu, bulan purnama ini tidak berdampak buruk terkait pasang surut air laut.
Fenomena Blue Moon musiman terjadi tahun ini pada Minggu malam pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Walau bernama Blue Moon, warna bulan tidak terlihat biru, melainkan tetap berwarna kuning.
Pada dasarnya, Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN menjelaskan Blue Moon terbagi menjadi dua.
Yaitu blue moon yang terjadi bulanan yang terjadi musiman.
Blue moon yang saat ini adalah blue moon musiman, terjadi di purnama ketiga dari empat purnama dalam satu musim.
Yaitu saat ini musim panas. Dan memang 4 purnama dalam satu musim jarang terjadi.
Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo menjelaskan,
Fenomena ini bisa terjadi dalam rentang 2 sampai 3 tahun sekali.
Istilah blue moon ini biasa dipakai oleh negara-negara subtropis atau negara dengan empat musim.
Terkait fenomena ini, BMKG menjelaskan tidak berdampak buruk terkait pasang surut air laut.
Fenomena blue moon ini adalah fenomena yang biasa, fenomena astronomi biasa.
Utamanya sering terjadi istilah ini dipakai untuk negara-negara subtropis.
Atau kutub yang memiliki 4 musim ya.
Di mana fenomena ini sebenarnya bisa terjadi 2 atau 3 tahun sekali.
Di mana dalam satu putaran satu tahun Masehi itu ini adalah bulan purnama yang ke-13.
Yang seharusnya hanya 12 kali.
Dan memang dampaknya untuk tahun ini 2021 ini belum nampak dampak yang luar biasa.
Hanya sebagai
Proses fenomena pasang surut biasa yang belum terindikasi untuk berdampak ke banjir pasang atau banjir pesisir.